DPR RI menggelar rapat paripurna membahas rancangan undang-undang.
Anggaran Pendapatan dan Belanja Negara atau RUU APBN 2018.
Rapat paripurna digelar untuk akselerasi tindak lanjut APBN yang telah dibahas sebelumnya.
Fraksi-fraksi di DPR akan memberi pandangan terkait usulan anggaran yang diajukan pemerintah.
Sebelumnya Presiden Jokowi mengumumkan besaran anggaran mencapai Rp2.204,3 triliun
Lebih tinggi dibandingkan tahun 2017, yakni sebesar Rp2.133,2 triliun.